Dan ini adalah keponakan tercintaku.
Dan keponakanku lah.
Yang telah melumpuhkan gadis bodoh ini.
Jebloskan perempuan ini ke penjara.
Aku sebenarnya tidak mau berurusan dengan wanita.
Terpaksa aku melakukannya. Ah, kau belum tahu siapa aku. Kian Santang berubah wujud. Bagaimana mungkin
Melawan Kian Santang yang membelah raga. Kurang ajar.
Tunggu pembalasanku. Rai. Astagfirullahaladzim. Jagat Dewa Batara. Astagfirullahaladzim. Siapa yang sudah melakukan
Lakukan ini semua? Apa yang terjadi, Kakanda? Kenapa bisa seperti ini?

Semua, Dinda. Ya Allah. Kanda akan membuat perhitungan dengan mereka. Kakanda tunggu. Biarkan dia.
Dinda ikut. Tidak. Ini sangat bahaya untuk Kakanda. Dinda tahu bahaya ada di mana-mana. Tapi
Dinda mohon biarkan Dinda ikut membantu Kakanda. Baik. Jika itu sudah menjadi tekad, mari kita pergi. Baik, Kakanda. Kian Santang gagal.
Lagi kutangkap. Odaikan. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang membantu pasukan Mongol melawan pemberontak.
Batu Jajar. Tuan Odaikan yang sangat terhormat. Perkenalkan, aku Maharaja.
Gusti Prabu Amukmarugul, sang penguasa kerajaan besar dari kerajaan besar Japura. Dan ini adalah.
Keponakan tercintaku, Raden Surawisesa. Dan keponakan kula yang telah
Melumpuhkan gadis bodoh ini. Mohon maaf. Lion! Jebloskan perempuan ini ke penjara.
Aku tidak habis pikir. Bagaimana orang-orang Batu
Itu mengetahui kalau kita mengirim rempah-rempah itu kembali ke Moro.
Aku tahu siapa yang berkhianat di antara kita.
Siapa maksudmu, Cagatai?
Dia yang berkhianat, Tuan.
Putri Tuan sendiri.
Sembarangan. Tidak, Tuan.
Aku tidak akan.
Aku sudah bertarung.
Dua kali dengannya. Bahkan aku sudah.
Memperingatinya dengan.
Melukai kaki dan tangannya.
Sebelum aku membantu menghadapi Kian Santang, Tuan.
Kalau saja tidak muncul dua orang kurang ajar itu.
Pasti Kian Santang sudah kugantung di alun-alun.
Tuan, aku mohon Tuan.
Agar mewaspadai Putri Atuya.
Supaya dia tidak merugikan kita lebih banyak lagi, Tuan.
Kalau sampai omonganmu itu tidak terbukti.
Kau yang akan aku hukum.
Aku
setelah bagianulang dari sisa semuanya
akhi tomat aku telah mau nyampang
Kau lihat sendiri kan?
Putriku sedang tidur pulas.
Kau masih mau bilang kau bertarung dengannya tadi?
Pasti dia sedang berpura-pura tidur, Tuan.
Nyiar, Cilaifa, bangunlah putriku.
Ayahanda, Jagatai.
Ayah ingin mendengar penjelasanmu.
Apa benar kamu bersekutu dengan para pemberontak?
Pemberontak? Apa maksud ayah?
Putri Atuya.
Aku mempunyai bukti atas apa tuduhan.